Mai, tadi kan aku udah bilang.
Kamu cukup minumnya.
Hah? Kenapa Anda teror saya?
Apa salah saya sama kamu?
Tolong jawab pertanyaan saya sekarang juga.
Apa salah saya sama kamu?
Kenapa kamu itu teror saya?
Saya di sini punya keluarga.
Saya punya anak dan juga saya punya.
Saya punya kehidupan.
Tolong jangan teror saya. Saya nggak punya salah apa-apa.
Kamu? Sekarang tolong jawab siapa kamu. Dengerin saya, bajingan. Kamu tahu, perbuatan
Jawab pertanyaan saya.
Siapa kamu dan apa alasannya?
Saya pergi kan.
Perbuatan kamu ini dilihat oleh Allah.
Dan suatu saat nanti.
Perbuatan kamu akan dibalas.
Yang setimpal oleh Allah.
Tolong jangan pernah ganggu saya lagi.
Tuhan akan balas perbuatanku.
Demi menghancurkan hidup kamu.
Aku ambil resiko itu, Ndre.
Buat aku sekarang cuma satu.
Hidup kamu itu akan benar-benar hancur.
Dan kalau kamu masih sayang sama keluargamu,
Lebih baik kamu ceraikan istri kamu.
Dan tinggalkan anak serta ibumu secepatnya.
Kamu rela kalau istri kamu yang cantik,
Ibu kamu yang baik hati.
Dan anak kamu yang lucu itu.
Jadi penderita HIV juga seperti kamu.
Dengerin aku, bajingan.
Aku nggak akan menceraikan Dewi.
Dan aku gak akan meninggalkan keluarga aku.
Demi menyenangkan permainan busuk ini.
Dan kamu dengerin aku sekarang ya.
Aku cinta sama dia.
Mai.
Mai, udah ya. Mai ya. Mai, Mai.
Aku nggak mau hamil, Za.
Jadi aku cuma mau pastiin aja kalau aku nggak hamil.
Ya, tapi jangan banyak-banyak.
Nggak bisa. Aku harus pastiin kalau aku nggak hamil.
Maya, udah.
Aku bilang cukup, Ma.
aku anak yang nanti lahir
Dia
tak dapat bentuk tuh

Aku nggak mau.
tapi udah keluar
Balikin.
Udah, Maya.
Balikin botolnya, Za.
Kepala aku pusing.
Mai, tadi kan aku udah bilang kamu cukup minumnya.
Kamu tuh gak seharusnya kayak gini.
Kalaupun emang anak itu lahir.
Aku bersedia main jadi papanya.
Mbak, maaf, Pak Andre-nya ada?
Duh, Mas Andre kan udah gak masuk selama beberapa hari ini, Mbak.
Tapi tadi pagi Andre berangkat pakai baju kerja.
Kalau dia nggak ke kantor, terus dia ke mana?
Kenapa sih dia masih aja gak mau ngomong apa-apa sama aku?
Tapi kalau Bapak sudah berkeluarga.
Memang pihak istrilah orang yang sangat rawan tertular virus ini.
Ya, tentunya kalau dia berhubungan intim dengan suami yang memang sudah dinyatakan positif terjangkit virus.
Saya memang banyak catatan kejahatan, Rey. Tapi saya bukan orang jahat. Paling tidak, saya
Bukan orang jahat untuk istri kamu, termasuk orang-orang terdekatnya. Masa kamu nggak ngerti, Ndre?
Saya memang mengagumi istri kamu.
Tapi buat saya, orang-orang yang terdekat bagi Dewi adalah orang yang penting. Jadi
Orang yang penting juga buat saya. Jadi saya mohon kamu mengerti kalau saya ini bukan ancaman buat
Maafin saya, Pak Jos. Dulu saya pernah cemburu sama Pak Jos. Saya senang.
Sekali, Andre. Saya lega. Ternyata di antara kita ada saling pengertian.